Usai memeriksa Suwanarti Daeng Kanang, jemaah haji asal Sulawesi Selatan yang memamerkan perhiasan mirip emas saat baru saja turun dari pesawat.
Usai melaksanakan ibadah haji, tim Bea Cukai Makassar menyimpulkan bahwa perhiasan tersebut hanya menyerupai emas alias imitasi.
Adapun nilai perhiasan yang digunakan oleh Suanarti adalah Rp900.000.
Sehingga tim Bea Cukai Makassar pun menyimpulkan tak ada pelanggaran kepabeanan yang dilakukan Suanarti. Nah, hasilnya sudah kita terima dengan koordinasi dari pihak Pegadaian, karena Pegadaian tentunya memiliki kompetensi ya, akuntabel untuk menilai dan mengetahui, dan hasilnya adalah perhiasan itu bukan emas alias imitasi.
Penyelidikan tersebut dilakukan bersama tim Pegadaian yang melakukan uji kandungan emas pada perhiasan tersebut menggunakan bahan kimia khusus yang lazim digunakan dalam pengujian emas.
Jadi sebenarnya barang itu, Pak, kalau kita lihat secara kasat mata saja, dia memang sudah bukan emas.
Pihak Bea Cukai pun sebenarnya tahu bahwa itu bukan emas, tapi mereka minta second opinion lah yang menguatkan.
Sementara bagian fatwa Majelis Ulama.
Sulawesi Selatan menyebut perilaku memamerkan perhiasan setelah menunaikan ibadah haji justru menodai ibadah haji.
Kebiasaan berpakaian glamor yang kerap dilakukan jemaah haji asal Sulawesi Selatan juga bukan tradisi Bugis Makassar.
Majelis Ulama menganjurkan Kementerian Agama memasukkan pedoman perilaku jemaah haji setelah kembali ke tanah air dalam program manasik haji.
Sementara ini baru pulang dari haji melaksanakan ibadah, justru ini menodai ibadahnya.
Ya, menodai ibadahnya itu. Bukan merusak hajinya, tapi menodai ibadah.
Ya, kemudian dari satu sisi juga sesungguhnya ini menyalahi adat ini.
Adat Bugis Makassar. Sebenarnya tidak ada tradisi, bukan tradisi.
Sebelumnya, aksi jemaah haji yang memamerkan perhiasan emas 180 gram usai pulang dari Tanah Suci menjadi viral di media sosial.
Akibat perbuatannya, Suwarnati pun diperiksa.
Bea Cukai Makassar pada Senin lalu.
Ahmad Samsudin, Makassar, Sulawesi Selatan.